Badan Reserse Kriminal Polri menyatakan akan menindak tegas dalang yang menghasut masyarakat untuk menarik uang tunai secara massal ataupun rush money pada 25 November mendatang.
Bareskrim bersama Bank Indonesia dan Otoritas Jasa Keuangan mengejar pencetus isu tagar Rush Money 25 hingga 11 yang ataupun 25 November yang viral di media sosial.
Dilansir cnnindonesia.com, Direktur Tindak Pidana Ekonomi dan Khusus Bareskrim Polri, Brigjen Polisi Agung Setya mengungkapkan pihak kepolisian telah melacak sebanyak 70 akun media sosial yang diduga melakukan provokasi terkait isu rush money.
Agung menyatakan isu tersebut dihembuskan berkaitan dengan rencana aksi demonstrasi tanggal 25 November dan 2 Desember mendatang.
Aksi tersebut rencananya akan dilakukan kelompok tertentu dengan tujuan menghentikan langkah calon.
Gubernur petahana dalam Pilkada DKI Jakarta.
Agus menambahkan, rush money merupakan ajakan yang keliru karena kondisi perbankan tengah membaik.
Untuk itu Agung mengharapkan agar masyarakat tidak mengikutinya karena akan merugikan diri masing-masing nasabah bank yang melakukan rush money.